Lo mau pesen apa?
Apa ya? Gue juga bingung sih.
ya boleh boleh

Ngapain lagi tuh anak ke sini?
Biar aja lah, Ma.
Toh si Kinan itu kan juga anaknya baik.
Cukup sopan lagi.
Apa salahnya sih?
Baik dari mana?
Kalau dia anak baik.
Dia bisa ngerubah Andika jauh lebih baik lagi, Pa.
Yang bertanggung jawab.
Supaya Andika itu bisa lebih baik lagi.
Itu bukan Kinar loh, Ma.
Tapi kita, orang tuanya.
Ya, bukan gitu maksudnya Papa.
Terserah mama aja.
Papa tuh gak pernah benar di mata Mama.
Kalah juga salah.
Capek tau gak debat sama kamu tuh.
kamu dari mana
Dari mana-mana kok, Mah.
Cuma habis dari taman aja temenin Raisya main.
Lagian suntuk banget di rumah.
Kamu kan bisa ya bantu kita cari Radit.
Aku udah bantuin cari Radit dari kemarin.
Capek tau gak sih, Ma, pulang malam terus.
Lagian aku juga harus.
Urusin diri aku sendiri sama Raisya.
Maaf tante, tapi ya.
Kinan, mending lo pulang deh sekarang.
Mau saya yang suruh kamu pulang?
Kalau gitu saya pamit ya.
bang nuri ya
Mama tuh mau apa sih?
Aku ngelakuin ini salah.
Aku ngelakuin itu salah.
Mama maunya hidup kamu tuh lebih bener.
Gak kayak sekarang.
Aku udah dewasa, bukan anak kecil lagi.
Yang harus diaturin begini begitu.
Bawa Raisa ke dalam.
Inggih, Bu.
Kamu pernah bikin kesalahan besar.
Mama selalu ungkit masa lalu aku.
Iya, aku tahu aku melakukan kesalahan.
Sampai aku punya Raisya.
Tapi bukankah Kak Radit melakukan hal yang sama?
Aku gak pernah tuh.
Lihat mama marahin Kak Radit.
Cepet tampar aku, Ma.
Ada apa sih nih, Mah?
Ada apa sih, Ma?
Mama tuh kasih tahu dia supaya hidup dia tuh.
Lebih bener, gak kayak dulu lagi.
Tapi dia malah ngelawan.
Mama tuh gak adil, Pa.
Mama lebih sayang sama Kak Radit.
Mama suka bedain anak.
Andika, udah cukup ya.
Terus. Terus belain anak.
Berhenti nangisnya ya. Ya.
Kamu mendingan ke kamar dulu.
Udah diem ya, Non.
Nggak usah dipikirin omongan.
Sekarang ini kan.
Pikiran ibu tuh lagi kacau.
Lagi banyak pikiran.
Jadi Non Anika yang sabar ya.
Karena Mas Raditnya.
Kan belum diketemukan.
Sampai saat ini.
Mau sampai kapan sih, Mbok?
Mama kayak gini terus.
Dari dulu Mama selalu mikirin.
Kak Radit, Kak Radit terus.
Gak pernah mikirin yang lain.
Saya mau sate vegan satu sama minumnya.
Kalau saya mau French toast.
Aku baru inget deh.
Kita tuh udah lama banget ya.
Nggak makan di luar gini berdua.
Kamu inget nggak kapan terakhir kali?
Kita makan berduaan gini.
Ini sih, Pak.
Bu, ini buku menunya ya. Oke, makasih.
Lo mau pesan apa?
Apa ya? Gue juga bingung sih.
Ini kayaknya gado-gado enak deh buat lo.
Terus minumnya ice lemon tea.
Lihat gak sih?
Tadi mbak-mbaknya tuh kayak.
Ngeliat kita aneh gitu.
Mungkin dia mikirnya kita suami istri.
Kok gue gak tahu ya?
Emangnya aneh ya?
Kalau suami istri pakai logo.
Mungkin kita harus ganti kali ya.
Gue gak tau juga sih, cuman kan kita udah sepakat.
Sebenarnya kita jangan pakai lo gue.
Sekarang ini kita masih.
Sebenarnya gue tahu sih.
Mbak-mbaknya itu ngeliatin kita berdua.
Dan dia ngerasa.
Kita tuh kayak bukan pasangan beneran.
Emang sih hubungan kita berdua tuh.
Masih agak canggung sebagai suami istri.
Rangga mungkin gak nyaman juga.
Dengan panggilan kayak gitu.
Tapi dia menutupinya.
Lo gak suka ya?
Ya sebenarnya sih.
Gue sih bebas aja.
Mau lu pakai lo gue atau enggak.
Yang penting ya kita baik-baik aja gitu.
Gimana kalau kita ganti jadi
Geli banget tau gak dengernya.
Ada lagi, ada lagi, ada lagi.
Jangan ah, nggak enak di kuping.